Aksi kejar-kejaran terjadi saat petugas Satpol PP Surabaya.
Merazia sejumlah wanita pemandu karaoke di tempat hiburan malam.
Dalam razia itu, tiga pemandu karaoke ditangkap karena berusaha kabur saat diamankan.
Petugas Satpol PP Kota Surabaya ini tengah mencari tiga wanita pemandu karaoke.
Yang diketahui kabur saat petugas datang ke sebuah rumah karaoke di kawasan Jalan Ngaglik.
Beruntung jalan yang dilalui buntu, sehingga petugas dengan mudah melacak tiga wanita ini.
Setelah dicari, ternyata tiga wanita pemandu karaoke atau yang lebih dikenal dengan nama Lady Escort ini.
Bersembunyi di balik bak truk yang diparkir.
Ketiga wanita itu kemudian hanya bisa pasrah saat dibawa petugas kembali ke tempat mereka bekerja.
Mereka kemudian diperiksa identitasnya seperti KTP atau SIM.
Tetapi mereka tidak bisa menunjukkan dengan alasan ketinggalan di rumah.
Akhirnya mereka dibawa ke kantor Satpol PP untuk diperiksa kembali.
Jadi malam ini kita
Melakukan operasi gabungan dengan Satpol PP. Yang pertama adalah pengecekan untuk masalah perizinan, baik itu perizinan.
Masalah miras maupun perizinan untuk tempat penggunaan tempat itu sendiri.
Para petugas ini juga memeriksa surat izin penjualan minuman keras dan izin tempat usaha karaoke.
Meskipun sudah memiliki izin, petugas akan terus memonitor tempat usaha karaoke di kota Surabaya.
Yang sering kali disalahgunakan.
Pemilik atau manajemennya sebagai tempat prostitusi terselubung atau peredaran miras serta narkoba.